Ribuan masker raib dicuri dari gudang farmasi Dinas Kesehatan Kalimantan Tengah pada Sabtu dini hari.
Ironisnya, pelaku yang terekam CCTV menggunakan pakaian alat pelindung diri atau APD bekas, layaknya petugas medis saat melakukan aksinya.
Aksi pencurian tersebut pertama kali diketahui oleh salah satu staf pegawai Dinkes yang mencurigai CCTV dalam keadaan mati.
Setelah dinyalakan kembali, ternyata ada aksi pencurian di dalam gudang farmasi.
Pelaku yang hanya seorang diri membawa kabur 6.120 lembar masker, baik jenis masker bedah dan masker N95. Yang sementara kita ketahui hilang itu ada masker bedah seperti yang saya pakai ini, itu kurang lebih 6.000 lembar. Tambah masker N95 berapa Pak Yoni? Satu kotak Pak, 120. 120 lembar. Kartu N95. Baru itu yang kami ketahui.
Bekas yang ada di situ kemarin mungkin ada kegiatan apa pergerakan dari B2 gitu ya.
Kasus pencurian ribuan masker ini tengah diusut Satreskrim Polresta Palangkaraya.
Selain melakukan olah TKP dan menelusuri rekaman CCTV, aparat kepolisian juga memintai keterangan pegawai Dinkes Kalimantan Tengah di lokasi kejadian.
Samsudinur, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.